Sebanyak 20.337 orang penumpang berangkat dari stasiun di wilayah PT KAI Daop 8 Surabaya pada Jumat.
PT KAI Daop 8 Surabaya menyebut terjadi peningkatan signifikan dibanding hari sebelumnya.
Di mana pada Kamis total penumpang yang diberangkatkan sekitar 18.000 orang dan pada Rabu sekitar 11.000 orang.
Pada puncak keberangkatan, PT KAI Daop 8 Surabaya mengoperasikan 40 kereta api jarak jauh.
Adapun keberangkatan penumpang terbanyak dari Stasiun Gubeng Surabaya, kemudian Stasiun Pasar Turi Surabaya, dan Stasiun Malang.
Sementara tujuan favorit para penumpang adalah Jakarta, Bandung, Yogyakarta, dan Banyuwangi.
Ya, hari ini kami prediksikan merupakan puncak arus mudik di Daop 8 sekitar 20.700-an penumpang.
Yang menggunakan moda transportasi kereta api untuk pulang ke rumah halaman masing-masing merayakan Idul Fitri bersama keluarganya.
Kenapa demikian, Pak? Apakah bareng dengan cuti bersama? Ya, momennya memang.
Tepat ya, kita kalau mulai hari ini hari libur nasional sudah dimulai, pemerintah sekolah juga pada libur.
Beberapa penumpang kereta api Sancaka tujuan Yogyakarta mengaku baru berangkat karena menyesuaikan jadwal cuti bersama.
Meski ramai, penumpang merasa aman dan nyaman karena sudah melakukan vaksinasi dosis ketiga atau booster.
Ya nggak masalah, karena kami udah vaksin booster, sudah lengkap vaksin booster. Oke, dan pakai masker juga ya? Dan memang ya, harus taat prokes.
Saya kebetulan kerja jadi PNS guru di Bali sebenarnya, bukan di Surabaya, tapi ini kebetulan saya ke Surabaya dulu dari tadi malam.
Terus saya berangkat dari Surabaya ke Jogja, kayak gitu. Berangkat hari ini karena memang cutinya mulai dari hari ini.
Hingga 29 April, total sebanyak 96.000 orang penumpang telah diberangkatkan dari stasiun di wilayah PT KAI Daop 8 Surabaya.
Sementara penumpang yang tiba sekitar 86.000 orang.